Sahabat Ganjar, Sabtu 25 Juni lalu mengadakan kegiatan senam sehat bersama dan juga workshop kreasi gerabah di Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah.
Dua kegiatan ini menjadi komitmen sahabat Ganjar untuk menginspirasi masyarakat agar hidup sehat dan juga kreatif.

Pekan ini, ratusan warga di Kabupaten Purbalingga pun bisa sekaligus menyuarakan aspirasi dukungan mereka untuk kesuksesan Ganjar Pranowo di Pilpres 2024.
Harapannya semoga Pak Ganjar dapat memimpin Purbalingga menjadi lebih baik lagi, lebih maju, biar kayak warga Purbalingga itu makin akrab.
Terus makin tahu, oh ini kegiatannya dari Pak Ganjar bermanfaat.
Udah lebih dari 4 kali sih ikut kayak gini.
Awalnya sih cuma iseng-iseng, terus ke sini.
Ke sini, oh iya kok kayak gini ya caranya, manfaatnya banyak, terus jadi banyak temen, juga lebih tahu sama programnya Pak Ganjar.
Sementara workshop kreasi gerabah yang digelar di Kecamatan Rembang mengusung tajuk Geliat Keramik Indonesia.
Tak lain untuk mengembangkan kreativitas peserta dalam seni keramik.
Ketua DPW Sahabat Ganjar Jawa Tengah Tino Indrawardono menyatakan,
Tujuan dua kegiatan ini digelar di Kabupaten Purbalingga.
Untuk mengarahkan masyarakat agar bisa melakukan kegiatan yang positif dan membangun.
Kami DPW Sahabat Ganjar Jawa Tengah bersama DPC Purbalingga.
Melakukan kegiatan senam bersama ibu-ibu di alun-alun Purbalingga.
Dan sore ini kami melakukan pelatihan membuat guci dari gerabah.
Dan alhamdulillah warga Purbalingga semua antusias mengikuti acara ini.
Tentunya warga Purbalingga sangat ingin pembangunan di Purbalingga maju.
Sahabat Ganjar yang mendukung Pak Ganjar ini ingin mengajak warga Purbalingga.
Untuk melakukan kegiatan yang positif kan dengan berwirausaha.
Dengan melatih mereka untuk membuat guci dari gerabah.
Dan tentunya menjaga kesehatan dengan senam bersama.
Itu cerminan dari Pak Ganjar yang beliau juga suka sekali olahraga.
Dan yang pasti kami ingin mengajak mereka bersama-sama memenangkan Pak Ganjar Pranowo besok.
2024. Dua kegiatan ini menunjukkan komitmen Sahabat Ganjar dalam mendorong kesehatan dan kreativitas masyarakat Jawa Tengah.
Dengan keterlibatan peserta yang banyak, mereka berharap dapat menciptakan semangat positif.
Dan menginspirasi masyarakat untuk hidup sehat dan berkarya.